Bank Mandiri kembali mempertegas posisi sebagai bank terbesar dengan konsistensi inovasi layanan serta transformasi bisnis secara menyeluruh.
Mengusung tema menuju masa depan di ulang tahunnya ke-25, Bank Mandiri pun bertekad melanjutkan visi menjadi mitra finansial utama pilihan nasabah.
Merayakan hari ulang tahun ke-25 yang jatuh pada 2 Oktober 2023, Bank Mandiri kembali mempertegas posisi sebagai bank terbesar dengan konsistensi inovasi layanan serta transformasi bisnis secara menyeluruh.
Bertambahnya usia ini pun menjadi momentum bagi Bank Mandiri untuk melanjutkan visi menjadi mitra finansial utama pilihan nasabah.
Direktur Utama Bank Mandiri Darmawan Junaidi mengatakan.
Perayaan HUT ke-25 kali ini mengusung tema menuju masa depan.
Fund yang merupakan cerminan perjalanan panjang Bank Mandiri untuk terus menghadirkan inovasi layanan dan produk yang mampu menjadi solusi kebutuhan finansial masyarakat.
Darmawan menambahkan, tema menuju masa depan juga menggambarkan semangat Bank Mandiri untuk terus bergerak maju, bertransformasi melalui inovasi berkelanjutan.
Dan tumbuh lebih cepat menuju masa depan dengan mengedepankan karakteristik always deliver, always ahead.
Untuk mewujudkan layanan yang menyeluruh.
Bank berlogo pita emas ini juga terus mempertajam sinergi anak perusahaan untuk menciptakan ekosistem bisnis Mandiri Group yang terintegrasi.
Sebagai bank dengan kekuatan inti pada bisnis wholesale.
Bank Mandiri akan fokus mengintensifkan pertumbuhan bisnis value chain berbasis ekosistem nasabah.
Tidak lupa potensi kewilayahan dan sinergi anak perusahaan akan menjadi competitive advantage.
Untuk menghadirkan layanan yang terbaik dan termodern.
Serta mendorong pertumbuhan bisnis yang konsisten.
Pertumbuhan dana murah Bank Mandiri juga tidak lepas dari hadirnya dua layanan digital Bank Mandiri.
Yaitu super app Livin by Mandiri yang menghadirkan solusi berbagai transaksi dan gaya hidup nasabah.
Serta super platform Kopra by Mandiri yang menyediakan solusi bisnis dari hulu ke hilir.
Kinerja Bank Mandiri selama 25 tahun juga telah mendapatkan beragam apresiasi.
Di antaranya Forbes World's Best Bank 2021.
Sebagai bank BUMN nomor satu di Indonesia.